Selain penerapan ganjil genap, hari ini juga berlangsung uji coba penutupan sejumlah pintu masuk jalan tol di ibu kota secara serentak yang dilakukan sebagai persiapan menjelang Asian Games.
Sejumlah pengendara yang mengaku tidak mengetahui tentang penutupan akses masuk jalan tol kebingungan dan beralih ke jalan arteri.
Kemacetan terjadi di pintu tol Podomoro Kelapa Gading, Jakarta Utara pada uji coba penutupan pintu tol ini Rabu pagi.
Kendaraan yang hendak masuk ke ruas tol ini tertahan dan terpaksa mundur.
Sejumlah pengendara mengaku tidak mengetahui uji coba penutupan pintu tol menjelang penyelenggaraan Asian Games.
Para pengendara pun terpaksa mencari jalan alternatif dan sebagian terlambat tiba di tempat bekerja.
Bus Transjakarta yang biasa melalui pintu tol ini juga terpaksa mundur.
Ini kan tol. Tapi kan.
Ini ada ganjil genap, Bapak nggak tahu? Kurang tahu sih, kurang tahu ya, kurang paham ya. Kurang paham di sononya kali. Rencananya mau ke mana nih, lewat mana? Nanti lewat situ, Pak. Oh, ya. Nggak tahu kalau pintunya masuk yang itu.
Nggak tahu ada ganjil genap penutup tol, nggak ada, nggak tahu ya.
Ini lewat mana rencananya nih?
Cempaka Putih ya.
Itu pun kalau nggak ikut ditutup.
mau kemana perencanaan
Korlantas Polri melakukan uji coba penutupan 19 pintu tol di ibu kota pada Rabu ini dengan waktu yang berbeda.
Tetap kita beritahu sebaik mungkin sehingga masyarakat ini paham.
Ini penutupan sampai jam berapa, Pak deh?
Dari jam 00 sampai jam 17. Jam 17.
Kendaraan yang sudah mau masuk tol ini diarahkan atau dialihkan apa?
Pintu tol ditutup mulai pukul 6 sampai pukul 5 sore waktu Indonesia Barat.
Sementara 9 pintu tol lain ditutup mulai pukul 12 sampai pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Fakih Haitami, Jakarta.
Uji coba penutupan sejumlah gerbang tol dalam kota dalam rangka penyelenggaraan Asian Games dilakukan Rabu ini.
Penutupan yang dimulai sejak pukul 6 pagi menyebabkan kemacetan yang panjang di sekitar gerbang tol.
Empat gerbang tol dalam kota di kawasan Jakarta Barat yang mengarah ke Senayan ditutup.
Kemacetan lalu lintas pun terjadi di sekitar gerbang tol.
Petugas meminta pengguna jalan agar berangkat lebih pagi dari biasanya selama Asian Games berlangsung.
Dalam rangka melancarkan kegiatan Asian Games.
Untuk wilayah Jakarta Barat, ada berangkatnya ada 4 gerbang tol.
Dari Gerbang Angke 2, Jelambar 2, Tanjung Duren, sampai Selipi.
Nah, untuk kembalinya ada tiga gerbang tol. Selipi 1.
Lambar 2 sama Angke 2.
Meski sudah ada sosialisasi di media massa dan media sosial,
Masih ada pengendara yang mengaku tidak mengetahui penutupan pintu tol dalam kota Jakarta.
Sosialisasi-sosialisasi Ibu nggak pernah tahu?
gak tahu lho pak
Dan tolong Pak, kalau Bapak mau tutup, kontainernya diberesin dulu dong.
Oh gitu ya.
Ini padi sangat mengganggu atau gimana, Bu?
Ya mengganggu banget lah, gila.
Selama Asian Games berlangsung, sejumlah gerbang tol ditutup sejak pagi hingga sore hari.
Hal ini dilakukan guna memperlancar perjalanan para atlet dari Wisma Atlet di kawasan Kemayoran.
menuju lokasi pertandingan di Gelora Bung Karno, Senayan.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.